Setuju sama Denny. Kalau misalnya Denny itu memang mau menulis tentang dokter.
Denny memang sebaiknya harus tahu dulu tentang dokter.
Jangan nanti pas lagi pentas, taunya malah diketawain lagi sama orang.
Denny mau tanya apa sama Bu Dokter? Ayo silahkan.
Waktu di zaman itu, Bu Dokter, kebanyakan dokter rawat pasiennya sakit apa ya?
Waktu di zaman perjuangan ya?
Kalau misalnya zaman perjuangan itu, biasanya banyaknya orang yang terluka.
Enak, Om. Enak, Kang Dadang.
Racunnya khusus buat saya. Kalau kalian yang makan tidak pengaruh.
Kamu ada-ada saja.
Kum, ini betulan kamu tidak tahu rencananya si Aceng?
Ini bukan rencana kalian bertiga untuk ngejebak saya.
Saya juga sebenarnya takut, Dang.
Saya emang nggak takut, Kum. Saya yakin Aceng itu nggak ngeracunin kita.
Sekarang begini saja, Dadang.
Saja apa maunya si Aceh.
Sebentar, sebentar. Kela, kela, kela, kela.
Ini saya jadi curiga.
Jangan-jangan kamu mulai ngejerumusin saya nih, Kum.
Hah? Aceng yang ngasih umpan, kamu ngegiring saya terus dijebak lagi.
Yang ini terserahnya kamu mau percaya atau tidak.
Saya itu tidak mau melakukan apa yang nanti saya.

Si Aceh itu tidak pernah seperti ini sebelumnya.
Lagi pula untuk apa?

Untuk apa juga si Aceng pura-pura.

Kang Dadang itu disuruh nanya apa sama saya?
Besok Aceh mengajak kita untuk makan di restoran.

Si Aceng.

Kalian memang mau ngejebak saya ya?
Kalau besok kamu tidak mau ikut, ya terserah kamu.
Tapi besok saya pasti ikut. Kamu juga kan.
Oh iya.
Akum saya ikut.
Ke mana, Kum?
Dokter setuju sama Denny.
Kalau misalnya Denny itu memang mau menulis tentang dokter.
Denny memang sebaiknya harus tahu dulu tentang dokter.
Jangan nanti pas lagi pentas, taunya malah diketawain lagi sama orang.
Denny mau tanya apa sama Bu Dokter?
Waktu di zaman itu, Bu Dokter.
Kebanyakan dokter rawat pasiennya sakit apa ya?
Waktu di zaman perjuangan ya?
Kalau misalnya zaman perjuangan itu.
Biasanya banyaknya orang yang terluka.
Tapi obat-obatannya itu hanya terbatas.
Jadi kalau misalnya ada yang terluka.
Biasanya itu cuma dikasih antiseptik sama ditutup sama perban supaya nggak infeksi.
Pejuang nyerbu gudang penyimpanan obat penjajah.
Bisa itu Edward.
Kemungkinannya di tempat penyimpanan obat pasukan Belanda itu ditemukan.
Terus juga ada antibiotik atau obat-obat untuk yang lainnya.
Iya Den, sakitnya jangan berat-berat.
Sakitnya ringan-ringan aja.
Malaria itu apa sih, Jen?
Akibat gigitan nyamuk malaria, Deb.
Bukannya akibat gigitan nyamuk itu demam darah ya?
Bu, kalau di gudang obat penjajah.
Ini perlu kita waspadai.
Dan besar kemungkinan Kang Sutisna juga bagian dari konspirasi global.
Masa sih, Komandan?
Saya beritahu kalian.
Konspirasi global itu ada di mana-mana.
Bahkan di setiap barang yang masuk ke warung Entin.
Jangan kalian pikir ini main-main.
Bapak-bapak kenapa belum pulang-pulang ya, Pin?
Biasanya sih sore, Bu Iin.
Ini kan acara tahunan.
Mereka ngapain aja sih di sana?
Ya paling ledekin istri-istrinya, Bu Iin.
Kalau ada istrinya kan mereka takut.
Mereka beraninya kalau istrinya udah pada pulang, Wiin.
Bantuin mama ngelayanin pembeli.
Iya, Mang, sebentar.
Orang salah kirim kali, Ce.
Alhamdulillah kalau ada yang salah kirim, Wak.
Udah balikin aja.
Kamu mau nggak nanti?
Beli pulsa tapi salah kirim.
Kok dibalikin sih, Mang?
Kan dia yang salah.
Terserah kamu aja deh, Ice.
Yang penting mama mah udah ngingetin.
Kalau kita salah kirim juga.
Belum tentu ada orang yang mau balikin.
Jangan main handphone wae.
mangga calik calik calik
Ce, itu minumnya di depan, Ce.
Kamu tahu nggak tuh?
Mama tuh seneng.
Kamu perginya ke rumah Pak Kemet.
Rasanya tuh ya.
Paniknya tuh bukan main.
Kayaknya mama tuh udah kalut gitu.
Dunia tuh rasanya udah gelap.
Aku juga sebenarnya nggak ada niatan.
Kok buat kabur jauh-jauh.
Aku tuh cuma butuh temen ngobrol.
Terus kan Moms tahu sendiri.
Teman curhat aku itu.
Moms tahu gak sih?
Waktu di tengah jalan tuh.
Aku udah mikir.
Aku nggak usah kabur aja yuk.
Apa aku langsung pulang lagi aja ke rumah?
Terus tiba-tiba aku ketemu sama Om Ron.
Akunya jadi takut.
Terus aku langsung kabur, langsung hibrid ke rumahnya opa Ustadz.
Terus aku ceritain sama opa ustadz.
Aku nggak boleh pulang malam-malam.
Nanti takut kenapa-napa.
Apalagi kalau sampai ketemu sama Om Dudung.
Nanti aku bisa jadi bahan gosip satu kampung, Moms.
Om Ron tuh siapa tuh?
Alhamdulillah ya Tut, semuanya udah berlalu.
Supaya semua masalahnya tuntas.
Pops.
Lagi.